Selamat datang di The World City of Batik, apalagi kalau bukan Kota Pekalongan.
Dan ikuti perjalanan saya bersama dengan tim CNN Indonesia di Kota Batik kali ini.
Berada di 384 km dari ibu kota Jakarta,
Kota Pekalongan yang berada di jalur Pantura, Jawa Tengah memiliki ciri khas kerajinan batik.
Ini tak terlepas dari sejarah kerajinan batik yang sudah dilakukan oleh sebagian masyarakat di kota ini sejak masa lampau.
Batik seakan menjadi nafas penghidupan bagi masyarakat Pekalongan.
Yang banyak memulai industri kerajinan batik mereka dari rumah.
Nah, saat ini saya sudah ada di Kampung Batik Kauman yang berada di tengah-tengah kota Pekalongan itu sendiri.
Begitu masuk ke sini, saya langsung berasa masuk.
Ke lorong waktu ya, karena udah disambut dengan bangunan-bangunan lawas.
Bergaya Eropa berpadu dengan Jawa, Tiongkok, dan juga Arab Saudi.
Sekarang saya mau cari rumah-rumah industri pengrajin batik.
Yang bisa saya temui dan juga lihat gimana sih prosesnya.
Masyarakat Pekalongan meyakini keberadaan Kampung Batik Kauman sudah ada sejak tahun 18.
Meski tidak seramai Kampung Batik Kauman yang ada di Solo,
Para pengunjung yang datang bisa langsung memilih rumah pengrajin batik yang ingin didatangi.
Saya pun mendatangi salah satu rumah industri pengrajin batik yang tengah melakukan produksi kain batik.
Memasuki rumah industri ini, langsung terlihat bagian dapur pembuatan batik yang masih tradisional.
Suasana khas tempo dulu langsung bisa dirasakan ketika memasuki tempat ini.
Di tempat ini, 8 orang pembatik yang usianya tak lagi muda.
Masih semangat membatik dengan metode yang masih tradisional.
Kaum laki-laki bertugas membuat pola batik menggunakan cap tradisional yang usianya lebih dari 60 tahun.
Serta kaum perempuan bertugas untuk membatik menggunakan canting tradisional.
Sedangkan dua orang lainnya memiliki peran untuk melakukan pewarnaan terhadap kain yang memiliki.
Motif batik yang sudah melewati proses pencantingan.
Sekarang saya mau belajar ngecap nih. Pak, permisi Pak, saya boleh belajar ngecap ya Pak?
Nah, ini adalah salah satu alat untuk ngecap batik tuh.
Ini satu, lain satu.
Oke, ini dulu ya Pak sebelah sini.
Saya belajar nih. Wah.
Saya
Coba sekali lagi.
Wah, lumayan ya.
نہ.
Motifnya gambar flora nih, tanaman.
Nah, tadi saya udah belajar.
Lumayan kan Pak buat pemula Pak?
Nah, selain penggunaan cap yang masih tradisional, di tempat pembatikan yang ada di Kampung Batik Kauman Pekalongan ini juga masih menggunakan cara tradisional lainnya.
Seperti menggunakan canting. Bisa dilihat di sini.
Kaum ibu yang sedang melakukan pembatikan dengan menggunakan canting sangat teliti dan juga tentunya harus bersabar ya kalau misalnya sedang melakukan pencantingan seperti ini.
Luar biasa ibu-ibu.
Batik-batik tradisional yang dibuat di sini memiliki bahan dasar kain katun, mori, hingga sutra.
Harga yang ditawarkan mulai 200 ribu hingga jutaan rupiah.
Tergantung jenis kain, produk, ukuran, serta lama waktu pengerjaan.
Pekalongan itu kan beken dengan batik Pekalongan.
Sengajain saya mampir ke Kampung Kauman ini, salah satu kampung batik ya di Pekalongan dan cukup terkenal.
Ini kebetulan baru nyampe, pertama lihat sini.
Saya sih pengen lihat prosesnya gitu ya.
Karena di balik batik yang saya tiap hari pakai batik.
Ternyata ada proses yang lumayan begitu ya.
Dari awal sampai jadi.
Jadi kalau kita tahu prosesnya ya biasanya sih kita bisa menghargai begitu ya.
Begitu komplikatednya sampai jadi satu batik begitu ya.
Tapi ya itu harus dipertahankan sih karena keren banget.
Kalau suka, nah itu lupa namanya. Canting itu ya?
Ya.
Canting itu. Tapi yang menarik kan prosesnya juga nggak sekali begitu ya.
Ada iterasi, ada perulangan.
Prosesnya itu nggak, ya intinya nggak langsung jadi.
Nah, itu kayaknya yang membedakan begitu ya.
Apa yang kita pakai nggak ada lagi di tempat lain.
Itu yang membuat unik.
Batik-batik yang dibuat secara tradisional di Kampung Batik Kauman, Pekalongan, Jawa Tengah ini
Memang memiliki harga yang relatif lebih tinggi.
Jika dibandingkan dengan batik printing yang pembuatannya terbilang instan.
Pembuatannya yang masih dilakukan secara tradisional memiliki nilai seni, proses yang panjang.
Serta dibutuhkan ketelitian dan pengalaman yang tinggi dalam pengerjaannya.
Hingga tak hanya sebuah produk saja yang dihasilkan.
Melainkan sebuah karya seni yang bisa dibanggakan. Tim Liputan CNN Indonesia.